Pemerintah resmi memangkas cuti bersama aparatur sipil negara pada 2020.
Cuti bersama yang dipangkas adalah cuti Idul Fitri dan Natal.
Dalam keputusan Presiden yang ditanda tangani Presiden Joko Widodo.
Dinyatakan ASN hanya memiliki jatah cuti bersama 2 hari sepanjang tahun ini. Kemudian yang ketiga mengenai
Yaitu satu hari cuti Idul Fitri pada 12 Mei dan pada 24 Desember cuti bersama Natal. Anggaran Saya rasa itu yang bisa saya sampaikan sebagai pengantar.
Sebelumnya pada awal tahun pemerintah sempat menetapkan cuti bersama Idul Fitri 4 hari.
Yaitu pada tanggal 12, 17, 18, dan 19 Mei.